Informasi menjelang mudik, pemerintah Provinsi Jawa Barat menyatakan
Siap menyambut Lebaran 2016.
Dengan menyediakan infrastruktur transportasi dan lalu lintas di jalur selatan.
Nah, kesiapan infrastruktur ini berpotensi meningkatkan jumlah pemudik angkutan darat.
Untuk mengantisipasi ribuan pemudik yang akan memadati lalu lintas jalur selatan,
Provinsi Jawa Barat ikut mempersiapkan diri.
Melalui penyediaan infrastruktur sektor transportasi dan lalu lintas.
Seperti penyelesaian pembangunan jalan tol,
Fasilitas keselamatan lalu lintas, hingga pengadaan kendaraan mudik gratis.
Alhamdulillah Pemprov Jabar persiapannya bawah arahan Gubernur Jawa Barat.
Itu relatif lebih baik dibandingkan dengan tahun lalu.
Nah, lebih baiknya di sini ada lihat dari kondisi mantap jalan provinsi.
Namun berdasarkan prediksi Dinas Perhubungan Jawa Barat.
Pemudik Lebaran 2016 mulai meninggalkan jalur darat.
Dan beralih melalui moda udara.
Lonjakan pemudik melalui moda udara diyakini akan naik hingga 2.
Kendati demikian, jalur darat masih menjadi jalur favorit.
Para pemudik pada Lebaran 2016.
Berdasarkan data Dinas Perhubungan Darat Jawa Barat,
Selama 5 tahun terakhir terdapat biaya ratusan miliar.
Yang digelontorkan untuk pengadaan, pemasangan, serta rehabilitasi marka.
Guardrail atau pengaman jalan.
Lampu lalu lintas, ribuan rambu lalu lintas.
Serta peningkatan fasilitas keselamatan angkutan Lebaran setiap tahunnya.
Noras Pasya, Bandung.